Isu peretasan terhadap situs resmi milik Komisi Pemilihan Umum yakni kpu.go.id menyeruak setelah sulit diakses.
Namun KPU memastikan masalah itu terjadi karena banyaknya data yang diinput dan banyaknya masyarakat yang mengakses situs KPU untuk melihat hasil perhitungan suara.
Terkait adanya isu peretasan yang membuat menurunnya kecepatan pada situs resmi milik KPU Republik Indonesia, yakni kpu.go.id.
Pihak KPU menyatakan bahwa sistem keamanan pada jaringan server mereka dipastikan aman.
Walaupun sempat terjadi gangguan, hal tersebut terjadi karena banyaknya data yang diinput dalam proses rekapitulasi suara.
Dan juga banyaknya masyarakat yang membuka situs KPU untuk melihat hasil penghitungan sementara yang sudah diunggah.
KPU memungkinkan melakukan pemungutan suara ulang.
Yang melakukan pelanggaran karena seorang anggota panitia pemungutan suara diduga melakukan pelanggaran.
Dalam pemilihan kepala daerah serentak di kawasan Teluk Naga, Tangerang Selatan.
Dengan membuka kotak suara tanpa didampingi saksi dan panwas.
Untuk itu pihak KPU akan menindaklanjuti hal tersebut dan jika terbukti terjadi pelanggaran,
Bukan tidak mungkin akan dilakukan pemungutan suara untuk kedua kali.
Informasi langsung kepada kami secara formal.
Tapi memang informasi-informasi by WA itu sudah ada masuk.
Kita akan tindak lanjuti dan kita akan koordinasi dengan teman-teman di KPU Banten.
Kalau toh memang dibutuhkan PSU ya harus segera ditindaklanjuti oleh PSU seperti itu.
Atas rekomendasi atau koordinasi dengan Panwas tempat seperti itu.
Kalau toh memang tidak diperlukan, bagaimana mekanismenya kita juga belum dapat informasi secara langsung seperti itu.